Tentara Nasional Indonesia, siaplah bertahan.
Negara dengan sumpah prajurit dan Sapta Marga, kobarkan semangat Pancasila.
Kami, Kepolisian Negara Republik Indonesia, mengucapkan.
Selamat hari ulang tahun Tentara Nasional Indonesia ke-75. Semoga TNI semakin
Profesional dalam menegakkan kedaulatan negara, mempertahankan keutuhan NKRI, serta melindungi segenap bangsa dan seluruh rakyat Indonesia. Dirgahayu TNI, Sinergi untuk negeri.